Selain itu, rest area kilometer 439A juga menyediakan berbagai fasilitas di antaranya masjid, toilet, SPBU, minimarket, tenan kuliner, dan pos pengamanan kepolisian.
Saya juga cukup suka roti manis, biasanya di atas juga ada gula-gulanya.
Kalau kita supporter kita kan daya belinya tidak tinggi, Pak.
Karena mereka tentu lebih mengedepankan kesehatan keselamatan.
We need everybody to be protected to protect those people that can't be vaccinated, and also children.
Ikan mujair dijual Rp25.000 per kilogram.
Terus saya pelihara itu lama-lama beranak jadi banyak.
Ini yang membuat akhirnya dalam tanda petik.
Dengan UVA itu karena juga membuat pertama tuh aging ya.
Ini apa, pompa-pompa di rumah pompa dinyalakan.
Inilah tadi ya kita simak ya bagaimana prosedur jika Anda ingin memelihara, merawat seekor satwa liar di rumah Anda.
Terus tahun 2016 juga ngebela.